Sementara itu untuk memberikan pertolongan medis yang cepat bila terjadi kecelakaan pada rider di gelaran MotoGP seri ke-15 Indonesia.
Airnav Indonesia menyediakan rute darurat untuk helikopter.
Rute ini dibuat khusus dari Pertamina Mandalika International Circuit menuju Rumah Sakit Umum Daerah NTB.
Dengan waktu terbang sekitar 15 menit.
Rute darurat disiapkan Airnav Indonesia untuk memberikan prioritas kepada helikopter jika terjadi kepadatan pada jalur penerbangan yang dilalui.
Pengguna jalur penerbangan yang sama diminta memberikan prioritas kepada helikopter medis.
Di Pertamina Mandalika International Circuit tersedia 3 helikopter untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan dalam gelaran MotoGP pada kali ini.
Kita menyiapkan jalur khusus dari Mandalika sampai ke RSUD provinsi yang menjadi rujukan perawatan para pembalap.
Nah, jalur khusus ini memang.
Memang kita siapkan sehingga.
Setiap penerbangan yang ke Lombok atau keluar itu akan menghindar jika memang terjadi kecelakaan pada saat race.